Cekcok antara seorang pengemudi mobil SUV dan mobil minibus di pintu tol Tomang, Tanjung Duren, Jakarta Barat ini beredar di media sosial.
Salah satunya melalui akun Instagram Wakil Ketua Komisi 3 DPR dari fraksi Nasdem, Ahmad Sahroni.
Pengemudi mobil SUV terekam melakukan tindak kekerasan kepada pengemudi minibus.
Peristiwa ini diketahui terjadi pada hari Minggu sore 22 Mei.
Senin siang, Kasi Humas Polres Metro Jakarta Barat menyatakan korban intimidasi telah melaporkan kejadian ini ke Polda Metro Jaya.
Senin sore, tersangka pelaku dan korban intimidasi akhirnya berdamai setelah kedua pihak melakukan mediasi di Mapolda Metro Jaya dan korban mencabut laporannya.
Pengemudi SUV pun menyatakan kejadian ini adalah salah paham.
Berterima kasih kepada Sat Ditresmob, Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Karena sudah membantu dalam menyelesaikan permasalahan ini secara damai dan seluruh masalahnya sudah kita selesaikan. Paham aja, Bicara aja. Salah paham aja. Nggak ada apa-apa, nggak ada niat kejahatan atau apa, nggak ada. Ya.
Aksi intimidasi dan kekerasan yang dialami korban bermula ketika pengemudi SUV mencoba memotong jalur mobil minibus tetapi tidak diberi jalan.
Tersangka pelaku lalu keluar dari mobil dan mengintimidasi pengemudi minibus.
Tim Liputan CNN Indonesia.